Kalau lo sehat, pasti yang ada di sini sama gue sekarang itu lo.
Dan lo juga pasti udah ngecap sana sini bikin rusuh.
Jadi kita tahun baruan di sini ya.
Happy New Year ya, Neng Beb.
Semoga semua niat baik kamu di tahun 2020.
Bisa tercapai semuanya.
Makasih udah bantuin gue.
Pagi-pagi siapa ya yang datang ke rumah?
Papa lagi janjian ya sama orang?
Rara gak ada janjian sama siapa-siapa ah.
Ya udah Rara bukain ya.
Lo ngapain pagi-pagi datang ke rumah gue?
Hah? Jemput gue?
Perasaan kita gak pernah janjian jogging deh.
Ya, kita nggak pernah sih janjian joki.
Kan kita mau ke acara bakar-bakaran anak kelas IPA.
Itu kan acaranya sore ke malam.
Sedangkan ini kan masih pagi-pagi buta.
Kok lo udah jemput gue sih?
Gue pengen cepet ketemu lo aja sih.
Ntar kalau kesorean kita telat, macet lagi di jalanan.
Ya tapi kan lo bisa bilang dulu sama gue kalau lo mau datang ke rumah.
Jadi kan gue bisa siap-siap dulu.
Gue belum make up, tau gak sih?
Belum ganti baju, belum rambut.
Lo tau kan cewek ribet banget siap-siapnya.
Udah kalau kayak gitu lo nunggu di dalam aja ya.
Pagi-pagi begini udah ganggu keluarga lo.
nihin gue tunggu di sini aja ya
Ya udah deh kalau kayak gitu, gue suruh mbak gue siapin makanan sama minuman ya buat lo.
Lo juga pasti belum sarapan kan?
Ya udah gue masuk dulu ya.
Santai aja, gak usah buru-buru.
Iya, udah bentar ya.
Anak, Om.
Emang Rara curhat sama bokapnya kalau lagi
Deket sama cowok.
Apa jangan-jangan yang dimaksud itu Davin?
Tapi kan gue juga lagi deket sama Rara.
Saya lagi deket sama Rara.
Apa kamu benar-benar tulus sayang sama anak Om?
Neng Beb mau ke mana?
Ini kok bawa sebanyak ini? Ini untuk apa?
Lo ngapain ke sini?
Ditanya malah balik nanya.
Ya tinggal jawab, lu ngapain ke sini?
Aku mau jemput kamu.
Mau ngajak acara tahun baruan di rumahnya Riva.
Aku dari pagi udah.
Bantu siap-siap di sana.
Gue ke acara anak IPA aja gue nolak.
Ih, kok malah bawa-bawa jurusan sih?
Katanya nggak mau beda-bedain.
Masa sekarang gara-gara menolak ikut acara tahun baru,
Bawa-bawa jurusan sih?
Iya, itu pun karena gue juga udah ada plan.
Tadi aja nolak anak-anak IPA.
Mau ikut gak?
Mau, tapi kamu jelasin dulu kamu tuh mau ngapain gitu.
yaudah mau ikut apa enggak
Kalau enggak juga gak masalah.
Gak banyak nanya.
Jangan sampai berantakan, oke?
Bantuin Neng Beb ini.
Udah ngambek.
Ya udah ngambek aja.
Gue juga bisa bawa motor.
ngambek tuh marah
Yang merah aku yang bawa, yang hijau taruh di sana.
Yang menurut lo.
Oke, kamu tuh jangan marah-marah terus tau.
Ardi, ini kan bukan arah jalan ke rumah Aldino.
Rara, kita emang bukan mau ke rumah Aldino.
Gue akan ngajak lo ke tempat yang jauh lebih bagus daripada rumah Aldino.
Aigo Ardi, kenapa lo gak bilang dari tadi coba?
Sengaja, Rara, biar surprise.
Surprise, surprise. Nyebelin banget deh.
Ra, lihat Ra kembang apinya.
Itu juga, Ra.
Kalau aja gak ada kejadian gue sama Opa Davin ketahuan sama anak-anak satu sekolah.
Dan gak ada juga perjodohan gue sama Vero. Pasti sekarang gue lagi sama Opa Davin.
Sekarang, Opa Davin pasti lagi malam tahun baruan sama Tasya.
Ra, pegangan Ra yang erat. Gua mau ngebut biar kita cepet sampai.
Pegangan, Ra. Pegangan. Yuk.
Dek, ini jajannya ya.
Nih, aku mau ngasih.
Boleh. Lu bawa berapa?
Ya, ini udah tiga, eh.
Cukup nggak?
Tambah satu aja lagi.
Pak, ini ada sedikit bingkisan, Bapak. Buat kalian.
Kakak baik banget deh kayak Kak Boy.
Pak Boy itu yang suka naik motor.
Dan sering banget bagi-bagi makanan ke kita.
Yaudah, mau lagi? Mau tambah satu?
Nih, buat kalian.
Kalau lo sehat, pasti yang ada di sini sama gue sekarang itu lo.
Dan lo juga pasti udah ngecap sana sini bikin rusuh.
Jadi kita tahun baruan di sini ya.
happy new year ya neng beb
Semoga semua niat baik kamu di tahun 2022 bisa tercapai semuanya.
Makasih udah bantuin gue.
Iya, tapi lain kali kalau mau bikin acara kayak gini tuh bilang dulu sama aku biar aku bisa bantuin siap-siap.
Dari dulu sampai sekarang kamu gak pernah berubah, Neng.
Kamu selalu lebih milih membahagiakan orang lain yang kesulitan di sekitar kamu.
Jadi aku bagiin.

boleh ngututin disiniuenting kalau kita di deketin

Selamat tahun baru, botol kecap.
Gue beneran berharap lo segera sembuh dan bisa balik ke tengah-tengah sahabat-sahabat lo dan juga gue.
Neng Beb, tahun baru Neng Beb.
Kamu seneng.